Pemerintah akan melakukan evaluasi penerapan PPKM setiap minggunya.
Untuk menentukan level penerapan PPKM di Indonesia.
Berbagai pelonggaran telah dilakukan seiring dengan klaim turunnya jumlah kasus harian COVID-19.
Saat ini, PPKM diterapkan setidaknya hingga 23 Agustus mendatang.
Hal ini disampaikan pada keterangan resmi pemerintah.
Saat mengumumkan perpanjangan PPKM Senin malam secara virtual.
Menurut epidemiolog Universitas Indonesia Tri Yunis Miko,
Sistem testing, tracing, dan treatment harus selalu menjadi indikator untuk menentukan level PPKM.
Selain itu, program vaksinasi COVID juga harus terus digalakan untuk mencapai kekebalan komunal.
Tri Yunis Miko menambahkan, kondisi pandemi bisa dikatakan berubah menjadi endemi ketika PPKM berada di level 1.
Atau dengan kata lain, kasus penyebaran COVID-19 harus di bawah 20 orang per 100 populasi.
Dalam satu pekan.
Upaya-upaya yang lain seperti isolasi, kemudian karantina, kemudian pelayanan kesehatan.
Itu juga harus disiapkan sebagai indikator lainnya.
Yaitu indikator kapasitas respon dari kabupaten atau kota.
Kalau itu semuanya standar, menurut saya kabupaten atau kota keluar dari wabahnya itu sempurna.
Hingga 18 Agustus, kasus terkonfirmasi positif COVID-19 di Indonesia secara akumulatif mencapai 3.908.247 kasus.
Dari angka tersebut, 88% di antaranya dinyatakan sembuh dan 3% di antaranya dinyatakan meninggal dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.